Aparat Polda Metro Jaya menangkap HS, seorang ibu yang menjual anak perempuannya yang masih berusia 11 tahun.
Di kawasan Cipinang, Pulo Gadung, Jakarta Timur pada 11 November lalu.
Korban berinisial CL dijual sang ibu ke RS yang dikenal melalui aplikasi TikTok.
CL menjadi pemuas nafsu RS di sebuah apartemen di Jakarta Pusat.
Menurut pengakuan korban, pada setiap pertemuan dengan pelaku RS,
Sang ibu dibayar sebesar 3 hingga 4 juta rupiah, serta handphone dan perhiasan.
Menurut pengakuan korban, pada setiap pertemuan dengan RS,
Sang ibu dibayar sebesar 3 hingga 4 juta rupiah, serta handphone dan perhiasan.
Perandinya adalah ibunya mengenalkan kepada seseorang terduga sebagai pelaku.
Lalu kemudian atas motif ekonomi, karena ini memperoleh satu manfaat secara finansial.
Si pelaku maupun terduga ibu kandungnya bekerja sama.
Untuk.
Tindak pidana kejahatan seksual tersebut.
Untuk sekali pertemuan, menurut laporan dan keterangan dari korban.
Itu antara 3 sampai 4 juta rupiah.
Belum termasuk hadiah-hadiah yang lain.
Dalam hal ini ada handphone, kemudian ada cincin.
Ada gelang yang diberikan oleh terduga pelaku.
Komnas Perlindungan Anak mengecam eksploitasi seksual ini.
Komnas mendesak Polda Metro Jaya menerapkan UU Nomor 17 Tahun 2016.
Dan menempatkan kasus ini dalam kasus kejahatan luar biasa.
Jadi kasus apa yang dialami oleh CL, adik berusia 11 tahun yang dijual oleh ibunya.
Menjadi budak seks ini adalah perbuatan abnormal.
Oleh karena itu penanganannya juga harus spesial.
Dan kategori extraordinary crime juga harus ditetapkan.
Karena ini merupakan kejahatan terhadap kemanusiaan yang sangat biadab.
Korban mengalami gangguan psikologis dan kini tengah diupayakan.
Untuk melakukan trauma healing.
Yang diterima Komnas Perlindungan Anak sejak Januari hingga November 2020.
Persen dari 2.726 kasus didominasi kejahatan seksual terhadap anak.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.